Bus wisata rombongan sekolah dasar terbalik di Jalan Lintas Timur Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan.
Akibat kecelakaan ini dua orang tewas dan lainnya terluka.
Bus yang mengangkut rombongan Sekolah Dasar Negeri 1 Hariasan terbalik di Jalan Lintas Timur, Desa Bulu Cawang, Kabupaten Ogan Komering Ilir, Sumatera Selatan.
Bus yang membawa 29 orang penumpang dari Kabupaten Oku Timur ke Palembang ini sebelum terbalik menabrak truk yang tengah menepi.
Insiden ini mengakibatkan dua orang tewas, dua orang lainnya mengalami luka berat dan sisanya luka ringan.
Kasus kecelakaan ini tengah ditangani polisi setempat, saudara.
Sementara petugas masih memburu sopir yang melarikan diri usai kecelakaan terjadi.